Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Ratusan pecinta layang-layang datang dari berbagai daerah untuk mengikuti kompetisi layang-layang hias yang digelar di Kampung Pasir Salawe, Kabupaten Cianjur.
Meski telah memasuki musim penghujan, para peserta antusias mengikuti kompetisi.
Musim hujan ternyata tidak mengurangi antusiasme para peserta lomba layang-layang yang datang dari berbagai daerah di Jawa Barat.
Untuk mengikuti kompetisi layang-layang hias yang digelar di Kampung Pasir Salawe yang terletak di perbatasan Kabupaten Bandung Barat dan Kabupaten Cianjur, Minggu siang.
Dalam adu layangan ini, para peserta dibagi dalam beberapa titik yang disebar di area persawahan.
Menurut panitia kegiatan, adu layangan ini digelar dengan tujuan untuk mempererat tali silaturahmi antar pecinta layangan.
Inti tujuan kita, tujuan kami ini silaturahmi, mempersatukan antar pemain layangan, dari layangan seot, layangan apa dibilangnya, layangan 110, 90, atau kalau musim sekarang ada bilang ring.
Kalau dulu misalkan.
Namanya klasik, untuk sekarang ini bomber.
Untuk mengikuti kompetisi ini, para peserta telah mempersiapkan perlengkapan secara matang.
Selain layang-layang dan tali, para peserta juga menghiasi layang-layang dengan berbagai gambar dan corak yang menarik.
Kebetulan saya suka di dunia khot ya, dunia khot itu dunia tulisan seni kaligrafi.
Saya tuangkan seni kaligrafi tersebut dalam.
Sebuah media yaitu layangan, dengan harapan saya bisa memberikan atau bisa mendakwahkan apa yang menjadi agama saya, yaitu agama Islam.
Kalau untuk persiapan, saya pertama ya siapkan amunisi macam layangan atau gelasan atau juga senar itu untuk pengulur.
Kita persiapan udah 2 bulan gitu kan.
Memang kalau cuaca memang sudah kurang cocok, tapi ini mengikuti yang sudah.
Itu juga di musim hujan, mungkin ke depannya kita bisa diatur di musim kemarau.
Meski langit mendung dan nyaris turun hujan, para peserta tetap bersemangat untuk menerbangkan dan beradu layangan di udara.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.